Wah, ada koboi mau beraksi naik kuda nih. Ini bukan koboi sungguhan seperti yang di.
Film-film ya. Wahana menunggang kuda dengan mengenakan pakaian ala koboi ini ada di.
Salah satu tempat wisata di kawasan Megamendung, Puncak Bogor, Jawa Barat. Sambil naik kuda, wisatawan
Menyusuri lahan rumah kayu, kastil, hingga istal kuda. Tak hanya berkuda, pengunjung juga bisa mencoba.
Permainan memanah. Jangan khawatir, ada pemandu yang akan membantu kalau belum bisa kok. Ada juga nih.
Hewan-hewan yang bisa diberi makan seperti kelinci. Wahana ini cocok untuk mengenalkan.
Anak dengan dunia hewan. Saya bersama keluarga, anak istri, orang tua juga, keponakan juga. Karena.
Selain dari alamnya sejuk, kemudian ada ya lokasi terdekat itu sajalah. Sangat ada nilai.
Edukasinya ya untuk paling tidak anak-anak bisa mengenal hewan-hewan yang ada di lingkungan kita. Begitu.
Harga tiket masuk Rp25.000 per orang. Jika ingin menjajal wahana-wahana yang ada di dalamnya,
Pengunjung harus membayar lagi Rp25.000 hingga Rp65.000.
Wisata mengenal dan lebih dekat dengan hewan juga bisa dilakukan di salah satu tempat di kawasan.
Cipayung Puncak. Ada ayam Brahma, bebek mandarin, dan burung hantu. Baru sepekan dibuka, tempat.
Wisata ini dipadati wisatawan yang ingin mengisi musim libur Natal dan Tahun Baru. Selain mini zoo,
Tempat wisata yang dibangun di atas lahan persawahan ini juga menyediakan spot-spot.
Menarik untuk berfoto. Tak hanya outdoor, tapi juga indoor.
Spot foto dengan latar bergaya kerajaan dan ikon sejumlah negara juga ada.
Di sini. Wahananya banyak, ada permainan anak dan lain-lainnya. Enggak, baru pertama kali. Baru pertama kali ini. Wahananya luas ini.
Untuk masuk ke tempat wisata ini, pengunjung harus membayar tiket masuk Rp30.000 di hari biasa dan

Tim Liputan CNN Indonesia.